Ide dan program antar calon pemimpin ibu kota mulai berlangsung.
Seiring masa kampanye yang telah dimulai pada Jumat yang lalu.
Kali ini calon gubernur Anies Baswedan mengkritisi calon gubernur Basuki Cahayapurnama.
Karena menolak program pemerintah pusat, yaitu Kartu Indonesia Pintar di ibu kota.
Genderang kampanye Pilkada DKI sudah dimulai Jumat 28 Oktober lalu.
Setiap calon gubernur maupun calon wakil gubernur saling melontarkan ide dan program unggulannya.
Untuk dapat menggait hati warga DKI.
Tak jarang ide ataupun program yang dimiliki calon pemimpin DKI itu dilempar sekaligus mengkritisi program lawannya.
Adalah calon gubernur DKI Jakarta nomor urut 3 Anies Baswedan.
Yang mengkritisi kebijakan pemerintah Provinsi DKI soal bantuan dana pendidikan kepada warga.
Anies menyebut Pemprov DKI tidak mengizinkan program bantuan pemerintah pusat.
yaitu Kartu Indonesia Pintar untuk disebar di Jakarta.
Anies bercerita saat ia menjabat Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Ia telah menyurati Gubernur Ahok agar dapat menerima KIP di DKI.
Namun menurut Anies, Ahok menolak KIP masuk ke Jakarta.
Akibatnya warga DKI hanya mendapat bantuan dana pendidikan dari Kartu Jakarta Pintar.
Padahal, Anies menilai dana KJP yang diberikan masih kurang untuk membantu pendidikan warga.
Terlebih KJP tak bisa dicairkan dalam bentuk tunai, sementara KIP bisa dicairkan tunai.
Masyarakat mengatakan tidak bisa mencairkan.
Karena ada peraturan gubernur yang melarang penerima KJP untuk menerima bantuan sosial lain.
Kemudian saya mengirim surat kepada Pak Gubernur.
Karena sifat KIP itu dengan KJP komplementer, saling melengkapi.
Kalau KJP itu sifatnya non tunai untuk kebutuhan, kalau KIP sifatnya tunai.
Lalu dijawab oleh gubernur bahwa Jakarta tidak mengizinkan.
dan juga tidak mengizinkan pendidikan
Pernyataan Anies itu dibantah calon wakil gubernur DKI petahana Djarot Saiful Hidayat.
Jarod mengatakan Pemprov DKI tak pernah menolak KIP untuk digunakan di Jakarta.
Menurut Jarod, program pemerintah pusat itu tetap berjalan bagi warga pendatang yang tidak memiliki KTP DKI.
Sementara warga DKI menurut calon wakil gubernur nomor urut 2 ini.
Lebih memilih KJP karena jumlah dananya yang lebih besar dibandingkan KIP.
Jangan sampai dong satu orang dapat.

Masih banyak yang masih belum mendapatkan.
Supaya lebih merata.
Jakarta dan mendapatkan KJP disuruh milih.
Milih mana? KJP atau KIP?
Rata-rata mereka memilih KJP.
Kenapa? Karena nilainya jauh lebih besar dan langsung transfer.
Sekali lagi bahwa Jakarta menerima KIP.
Tetapi bagi warga yang sekolah di sini yang bukan orang Jakarta.
Mungkin Pak Anies yang belum ngerti ya bahwa kita sudah meluncing program ini ya.
Kartu Jakarta Pintar adalah program unggulan yang telah digaungkan saat Jokowi Ahok maju di Pilkada DKI 2012 lalu.
Besaran dana Kartu Jakarta Pintar berbeda sesuai jenjang pendidikan warga yang menerima.
Sama seperti KJP, Kartu Indonesia Pintar juga merupakan program unggulan Presiden Jokowi.
Dengan tujuan pemerataan pendidikan bagi seluruh warga.